Saya mau dinaikin jabatan. Jabatan Mak saya naikin jadi sekretaris. Oh, udah no. Kalau saya sekretaris berarti saya
Selamat. Iya, soal si Ella, mulai besok Ella Bapak akan naikkan pangkatnya jadi manajer saya. Bukan gitu, Ji?
keren kali ya

oh dunia ini bakal tiada arti
Keren kali ya.
Dunia ini.
oh dunia ini bakal tiada arti
Tiada arti. Kalau aku harus.
Astagfirullahaladzim.
Ya manggrok di situ.
Gitu be, aduh.
Udah kayak burung celepuk aja lo.
Lu mau bunuh diri?
Hah? Mau mati lo? Tante Ma, Tante Ma nggak takut masuk neraka. Oh.
Nyeksa gua lo.
Babe gimana sih? Taruhannya nyawa nih.
Aduh, Mak, gimana sih, Ed? Daya.
Kalau kalah itu harus sportif.
Ya, jangan pasrah membunuh diri kayak begini. Sedih.
Lihat, Mak, lihat.
Lihat Juleha, lihat Cepi, Babe.
Gue sedih, Be.
Gua gak terima.
Eh, Mak, lu denger ya.
Si Ella mah pantes ya.
Udah bening, licin, nggak kayak lu.
Udah kayak palem botol, tau gak?
Lu mau mati? Mau bunuh diri?
gua mau turun be
Gua mau turun, Be.
Tapi Babe harus janji sama Leha.
Lu harus bantuin gua.
Biar jadi kayak si Ella.
bapak emang gak ada maunya
Emang ada maunya aja.
Kemarin Bapak udah ngomong.

Siapa yang kalah dalam lomba mengetik?
Itu nggak bakalan bisa jadi sekretaris.
You know lah.
Ngerti gua mah ngerti.
Untuk hari ini aja, Pan.
Tolong, Pan, kabulin permintaannya, Pan.
Ini kalau nggak dikabulin bisa berabe.
Tadi malam dia mau mati bunuh diri.
Ini kayak lu mau? Iya, Bang.
Jangan sampai nih, jangan sampai ada.
Orang mati bunuh diri.
Terutama ini.
Sebentar, Bapak berpikir dulu.
Warna kuning.

Iya.
Gimana semuanya? Ketrikannya sudah selesai?
Saya sudah, Pak.
Hebat, ketrikannya sudah selesai.
Gimana Citra, ketrikannya sudah selesai?
Sudah, tadi aku sudah menyelesaikan, Pak.
Tapi ternyata pas aku lihat, kenapa jadi tidak beraturan begini?
Aku tidak mengerti, Pak.
Oh, ya udah tenang aja, kerjain lagi.
Pasti Bapak tungguin ya. Kerjanya jangan buru-buru ya cinta ya.
Pokoknya yang penting bagus.
Ya ampun, Bapak.
Terima kasih ya, Pak ya.
Pokoknya Bapak tungguin sampai selesai.
Iya. Berhubung mak udah selesai. Iya, udah.
Iya, diangkat, digabrukin.
Mak ketik lagi ketikan yang barunya ya.
Hampir 9 buku yang harus diselesaikan ya.
Terus kapan buat diangkatnya?
Setelah ketikan semua selesai, baru nanti diangkat.
Ya, cinta.
Ya.
Bagus setrikanya ya.
Baik, bos.
Raja sedang jatuh cinta.
Dunia ini seakan milik kita berdua, sayang.
Rayuannya udah kayak India-Indian aja dah.
Sekarang Mama Ella jadi orang kaya sama Bang Ipan.
Iya, sekarang jadi orang kaya.
Andaikan abang jadi.
Cinta jadi apanya sayang?
Pasti jadi bulannya.
Terus kalau abang jadi hujan, kira-kira Cinta jadi apanya?
Sudah pasti jadi petirnya.
Aduh, ini kocok ya.
Emang ngelak kelapa apa dikocok mulu?
Namanya juga cinta.
Terus kalau abang jadi petir, kira-kira Cinta jadi apa ini?
Bapak Ipan.
Ada sesuatu yang pengen Bapak bicarakan yang sangat penting.
Bapak kenapa? Sakit?
ini ini yang ribawah
kalau gitu saya mau ribawah kak bapak
Bawa kayak bapak. Apa ya, Pak?
Cukup saya saja, karena emak kalau begini kayak orang sakit.
Berhubung saya lihat pekerjaan emak semakin hari semakin meningkat.
Jadi saya akan menaikkan jabatan.
Ah, Bapak bisa aja. Saya mau dong, Pak, dinaikin.
Ya, jabatan maksud saya.
Nggak akan jabatan.
Saya mau dinaikin jabatan.
Jabatan mak saya naikin jadi sekretaris.
Cepetan.
Oh, don't know. Kalau saya diangkat sekretaris berarti saya dipecat dong.
Soal si Ella, mulai besok Ella Bapak akan naikkan pangkatnya jadi manajer saya.
Bukan gitu, Cinta.